Berakhirnya 2017 menjadi catatan penting bagi kebijakan fiskal Indonesia.
Sejumlah capaian ditorehkan, namun pekerjaan rumah lainnya menanti.
Hal ini yang disampaikan Menteri Keuangan Sri Mulyani kepada lebih dari 78 ribu jajaran bawahannya.
Dalam tulisan tangan sebanyak 6 halaman yang diunggah ke laman Facebooknya.
Sri Mulyani menyampaikan terima kasih atas kerja keras seluruh jajarannya yang membuahkan capaian yang membanggakan.
Salah satunya raihan peringkat layak investasi dari lembaga pemeringkat global.
Di sisi lain, mantan Direktur Pelaksana Bank Dunia ini menyoroti kinerja Direktorat Jenderal Pajak.
Yang masih perlu direformasi dan diperbaiki regulasi serta pelayanannya.
Menyambut 2018, Sri Mulyani mengajak seluruh jajaran untuk lebih optimistis dan berkarya lebih baik lagi.
Serta tidak lelah melayani negaranya.